Pasca ledakan gudang amunisi daerah milik Kodam Jaya pada Sabtu lalu,
Pangdam Jaya Majen Muhammad Hasan memastikan area ledakan gudang amunisi sudah kembali aman.
Saat ini proses pembersihan dan sterilisasi di sekitar lokasi ledakan gudang amunisi di Bogor, Jawa Barat masih terus dilakukan.
Petugas juga masih terus menyisir dan mengumpulkan laporan kerusakan yang dialami warga.
Panglima TNI Jenderal Agus Subianto menyatakan jumlah amunisi yang meledak Sabtu lalu mencapai 65 ton.
Amunisi yang meledak merupakan jenis bekas pakai dan akan didisposal atau dihancurkan.
Ada MKK dengan MKB, jadi seluruhnya ada berapa ton? 65 ton tonasenya.
Jadi makanya kan Kodam Jaya ada beberapa satuan, dari satuan-satuan tersebut.
Banyak munisi yang sudah expired itu dikembalikan ke Kodam Paldam Jaya di Gudmurah ini.
Dikumpulkan untuk diperiksa lagi, diverifikasi, ada langkah-langkah itu sampai dengan akhirnya dia didisposal gitu.
Warga yang berada tidak jauh dari gudang amunisi terdampak langsung akibat ledakan.
Beberapa serpihan amunisi menyebabkan kerusakan di rumah warga.
TNI dan pemerintah setempat bertanggung jawab atas kejadian ini.
Warga juga mengharapkan adanya program treatment untuk warga.
Demi mengatasi efek psikologis yang ditimbulkan pasca ledakan.
Kami menyayangkan sekali kejadian ini, terutama adalah meledaknya bunker.
Yang mana kebanyakan dari warga Visalia khususnya adalah mereka tidak tahu kalau ada bunker.
Sebelumnya mereka membeli properti di Visalia.
Bagian kota wisata mereka tidak diberitahukan kalau ada bunker.
Yang pertama adalah pemulihan dari segi materi.
Yang mana saat ini kita masih terus mendata, ada 33 KK yang sudah menyampaikan.
Mereka sudah menyampaikan keadaan rumah mereka.
Ya, mana beberapa ada yang kemasukan selongsong peluru dan lain sebagainya.
Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal Maruli Simanjuntak menyampaikan permintaan maaf.
Atas terbakarnya gudang amunisi daerah milik Kodam Jaya.
Kebakaran ini telah menghancurkan dan merusak satu gudang amunisi dari 10 gudang yang ada.
Di gudang amunisi milik Kodam Jaya di Bogor, Jawa Barat.
Jadi silakan Bapak Ibu mencari keamanan untuk pribadi ya. Cari tempat aman. Ini lagi.
Mengucapkan permohonan maaf.
Untuk masyarakat sekitar khususnya atas kejadian ini.
Jadi sebetulnya ini gudang untuk penyimpanan munisi-munisi yang akan didisposal.
Jadi memang ini cukup riskan untuk mengelola gudang seperti ini.
saat ini penyisiran residu bahan peledak masih terus dilakukan di area permukiman warga
Saat ini penyisiran residu bahan peledak masih terus dilakukan di area permukiman warga.
dan ketiga adalah waktu ke deputy ombudsit seni dan pemerintah jawa barat telah

Aku